Kita ke informasi berikutnya, pemirsa, pemerintah telah menyepakati dan menetapkan ada 27 hari libur nasional dan juga cuti bersama tahun 2022.
Kesepakatan tersebut tertuang dalam surat keputusan bersama SKB Menteri Agama, Menteri Ketenagakerjaan, dan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Keputusan 27 hari libur nasional dan cuti bersama tahun 2024 diputuskan Selasa pagi di kantor Menko PMK Jakarta.
Dalam konferensi pers, Muhadjir Effendy merinci 27 hari libur yang ditetapkan, yakni libur nasional sebanyak 17 hari dan cuti bersama sebanyak 10 hari.
Penetapan keputusan hari libur ini untuk menjadi pedoman bagi masyarakat dan para pelaku ekonomi, sektor pariwisata. Untuk itu, acara pertama adalah.
Maupun lainnya, maupun sebagai rujukan pemerintah untuk menentukan kebijakan terkait masa hari libur.
Untuk tahun 2024, pemerintah memutuskan libur nasional dan cuti bersama berjumlah 27 hari.
Di mana libur nasional sebanyak 17 hari dan cuti bersama sebanyak 10 hari.
Nomor 3, penetapan hari libur nasional dan cuti bersama tahun 2022.
Dimaksudkan sebagai pedoman bagi masyarakat, keluarga, para pelaku ekonomi, para pelaku wisata.